Arus mudik mulai terlihat di ruas jalan tol stasiun hingga pelabuhan sejak Kamis kemarin.
Di Tol Cipali Subang, Jawa Barat, kendaraan pemudik mulai terlihat memadati rest area.
Di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat, ratusan calon pemudik sudah terlihat.
Dan di Pelabuhan Jangkar, Situbondo, Jawa Timur, antrian sepeda motor dan mobil pemudik memenuhi dermaga.
Sejumlah kendaraan pemudik mulai memadati res area kilometer 86 di ruas jalan tol Cipali wilayah Subang, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Banyak kendaraan pemudik yang membawa barang bawaannya di atap kendaraan khas para pemudik.
Salah satu pemudik mengaku berangkat lebih awal untuk menghindari kemacetan saat mendekati hari raya nanti dan sudah memasuki libur sekolah.
Arus mudik juga mulai terlihat di Stasiun Senen, Jakarta Pusat pada Kamis malam.
Ratusan calon pemudik dengan barang bawaannya memenuhi peron stasiun.
Sejumlah calon pemudik mengaku pulang lebih awal untuk menghindari kepadatan dan mendapat kebijakan dari kantor untuk bekerja dari rumah.
Di Jawa Timur, tepatnya di Pelabuhan Jangkar Situbondo, arus mudik juga terlihat pada Kamis pagi.
Antrean sepeda motor yang didominasi asal Pulau Bali menuju Pulau Raas dan

Para pemudik mengaku pulang lebih awal karena khawatir jika mendekati Lebaran, kendaraan mereka tidak terangkut karena terbatasnya armada kapal.
Otoritas Pelabuhan Jangkar menyebut peningkatan penumpang kapal terjadi sejak sepekan terakhir.
Tim Liputan, CNN Indonesia.